Kita bahas ancaman sampah bagi satwa, khususnya penghuni laut bersama Lukas L. Adiakso, yaitu Direktur Konservasi WWF Indonesia.
Mas Lukas, selamat malam, terima kasih sudah bergabung.
Mas Lukas dari WWF terkait dengan apa update atau informasi terbaru terkait dengan temuan paus sperma di Wakatobi yang ditemukan mati beberapa waktu atau beberapa hari yang lalu dikarenakan menelan sampah plastik yang jumlahnya sebegitu banyak.
Ya, kami mendapat laporan itu pertama kali 19 November.
Kami tim di lapangan bergabung dengan tim BKSDA dan Dinas Kelautan Perikanan yang sudah berada di lapangan, dan observasi dari sana menyebutkan paus sekitar 9 meter panjangnya.
Sudah lama mati, jadi proses pembusukan sudah cukup parah.
Tetapi di dalam perutnya kita menemukan berbagai macam.
sampah plastik yang tertelan oleh binatang yang mati tersebut.
Sudah lama mati itu berarti sudah berapa lama, Mas Lukas, diperkirakan?
Sulit dikatakan dengan pasti ya, karena ini di laut lepas, tapi badannya sudah membusuk sekali dan tidak utuh lagi.
Jadi bisa terbayang mungkin ini beberapa minggu sudah matinya.
Dengan temuan ada sampah plastik yang berada di dalam perutnya, berarti diyakini bahwa sampah plastik ini menjadi
Apa ya, konsumsi dari paus sperma tersebut selama ini ya?
Seberapa banyak sampah plastik yang ditemukan, Mas Lukas, dari temuan WWF ini?
Ada banyak sekali item di dalam perut yang kita observasi.
Tetapi secara umum jumlah sampah plastiknya sekitar 7 kilo.
Terdiri dari berbagai macam item plastik. Dan ini tentunya barang yang tidak lazim ada di dalam perut binatang ya. Dan.
Sudah pasti menjadi gangguan kesehatan.
Kita tidak tahu persis apakah itu penyebab utama kematian, tapi yang jelas sampah plastik tidak boleh ada di dalam perut binatang.
Dari WWF sendiri mengamati bagaimana sampah plastik menjadi ancaman, khususnya ancaman bagi para penghuni laut, biota, kemudian juga satwa.
Sebenarnya seberapa besar mengkhawatirkannya sih ini masalah sampah plastik ini kita lihat, ini kan bukan kejadian pertama.
Beberapa bulan yang lalu juga ada hal yang sama.
Misalnya penyu yang ditemukan di Bali juga mati karena mengkonsumsi atau ditemukan ada sampah plastik gitu.
Juga mungkin ada beberapa kasus sebelumnya yang juga punya indikasi yang sama, Mas Lukas.
Ada beberapa angka yang harus kita cermati baik-baiknya.
Majalah Science tahun 2015 mempublikasikan penelitian beberapa peneliti Amerika yang menyebutkan kita di Indonesia itu pembuang sampah.
Besar nomor dua setelah Cina di 180 juta ton setiap tahun. Dan ini berkorelasi dengan populasi kita tentunya.
Yang lain yang bisa kita juga kutip adalah peneliti dari Inggris, University of Exeter, mengatakan plastik sudah menyebabkan terbunuhnya lebih dari 1.000 penyu.
Itu di Indonesia atau di dunia?
Itu di seluruh dunia.
Di seluruh dunia, oke.
Memang agak sulit untuk mendapatkan data.
Yang hanya Indonesia mengingat luasan wilayah kita.
Tapi artinya dengan data-data itu menunjukkan Indonesia adalah ancaman khususnya bagi para penghuni laut itu tadi.
Biota, kemudian juga satwa.
Itu juga yang ditemukan oleh WWF?
Dan kita sudah menganggap sampah tidak hanya plastik tapi polusi.
Sudah terbukti ada di dalam perut satwa di laut.
Dan yang lebih mengkhawatirkan sebenarnya tidak hanya sampah yang kita temukan.
Tapi sampah ini di dalam laut juga melakukan atau mengalami dekomposisi ya.
Jadi plastik yang sangat kecil, mikroplastik yang terjadi di laut karena sampah yang dibuang kemudian terurai atau terdegradasi.
Ini tidak terlihat dengan kasat mata, tetapi ada di laut dan tertelan oleh semua biota laut.
Terakhir, Mas Lukas.
Singkat terkait dengan apa ditemukannya paus sperma di Wakatobi kemarin.
Artinya sampai sekarang ini bangkainya sudah diangkatkah?
Yang kami dengar informasi terakhir akan dikuburkan supaya tidak berbau busuk.
Dan masih ada manfaat yang bisa kita ambil dari situ dengan mencoba menyelamatkan kerangka pausnya untuk keperluan pendidikan.
Baik, terima kasih Mas Lukas Adiakso, Direktur Konservasi WWF Indonesia sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.